Kita ke informasi lainnya, sejumlah anggota Komisi 6 DPR melakukan kunjungan kerja ke PT Dirgantara Indonesia Bandung, Jawa Barat.
Agenda utama kunjungan adalah meninjau perkembangan pesawat N219 Nurtanio.
Setelah menyelesaikan prototipe pertama pesawat N219 Nurtanio yang saat ini memiliki 22 jam terbang.
Kini PT Dirgantara Indonesia mempersiapkan prototipe kedua yang siap diterbangkan pada Mei mendatang.
Sejumlah anggota DPR dari Komisi 6 meninjau langsung pembuatan pesawat ini dalam kunjungan kerja ke PTDI Jumat 23 Maret.
Kita akan menyupport DI ini supaya bisa betul-betul membuat industri kapal terbang di negara kita.
Karena kita tahu Indonesia sangat luas membutuhkan pesawat-pesawat dalam negeri yang kuat.
Oleh karena itu saya yakin DI kalau disupport dengan SDM dan dana dari negara, saya yakin bisa berkembang dengan baik.
DPR dan PTDI melakukan rapat tertutup untuk membahas proyek ini.
Dengan dukungan pengaturan regulasi dan pendanaan APBN yang diatur oleh DPR, PTDI berharap bisa mencapai target dalam 3 tahun ke depan.
Sedang ada proses, kami akan sudah sampaikan kepada DPR untuk bisa dibantu penyelesaiannya.
Juga nanti dalam rangka pengembangan produksi untuk mencapai 50 pesawat per tahun itu butuh tahapan sekitar 3 tahun.
Sehingga kita tahun depan targetnya 6 dengan existing facility, terus berkembang menjadi 19, terus 39, terus langsung 49 atau 50.
Jadi ini yang program yang telah kami buat, moga-moga ini berjalan lancar sesuai dengan yang kita harapkan.
Selain masalah dana, keterbatasan sumber daya manusia yang berkompeten dalam bidang pembuatan pesawat masih menjadi tantangan yang harus diselesaikan PT DI.
Pada 2019, PT DI akan membuat 6

Kiki Haryadi, Bandung.